Ya, namun pencabutan BAP bukan berarti perbuatan pidananya gugur.
Menjadi hapus, hilang, atau tiada sama sekali.
Kita telah mempunyai 4 alat bukti.
Yang pertama, keterangan saksi.
Yang kedua, keterangan ahli.
Yang ketiga, petunjuk.
Yang keempat adalah surat.
Ya, sudah lengkap alat bukti kita.